Setelah hampir setahun kosong akibat ditinggal Sandiaga Uno maju dalam Pilpres 2019.
Hari ini DKI Jakarta kembali memiliki wakil gubernur.
Ahmad Riza Patria dari Gerindra terpilih sebagai Wakil Gubernur Jakarta.
Mendampingi Anies Baswedan.
Ahmad Riza Patria menang atas Nurmansyah Lubis dari PKS.
Dalam rapat paripurna pemilihan wakil gubernur yang digelar Senin pagi.
Dalam rapat di gedung DPRD DKI Jakarta, Jalan Kebon Sirih,
Anggota dewan menggunakan hak pilihnya.
Ahmad Riza menang dengan perolehan suara
Sedang lawannya mendapat 17 suara.
Suara tidak sah sebanyak 2 suara.
Dan proses selanjutnya DPRD DKI Jakarta akan melaporkan hasil pemilihan ini.
Ke Kementerian Dalam Negeri.